Kamu kenapa baru cerita ini semua ke saya?
Aku takut kamu sama seperti Mas Nino.
Yang dia pikir aku cuma mengada-ngada dan menuduh Elsa.
Apalagi aku gak punya bukti.
Udah berapa kali saya bilang sama kamu?
Kayaknya bener papa tanya sama Elsa soal foto itu.
Gimana kalau masalah foto itu ketahuan sama papa?
Dan pasti akan ngerembet ke persoalan lainnya.
Ada sesuatu hal yang belum aku ceritain sama kamu.
Kemarin aku teleponan sama Pak Sodikin.
Bapak lihat nggak ada sesuatu yang mencurigakan?
Mungkin ada orang datang.
Atau sesuatu yang terjadi di rumah itu, Pak?
Hanya mobil merah saja.
Siapa di dalamnya saya nggak tahu, Bu.
Dan aku rasa.
Yang dimaksud itu mobilnya mobil Elsa.
Karena mobil Elsa warnanya warna merah.
Tapi masalah aku gak punya bukti yang kuat, Mas.
Kenapa baru cerita ini semua ke saya?
Aku takut kamu sama seperti Mas Nino.
Yang dia pikir aku cuma mengada-ngada dan menuduh Elsa.
Apalagi aku gak punya bukti.
Udah berapa kali saya bilang sama kamu?
Saya bukan.
Dan jangan pernah samakan saya dengan dia.
Lagian kamu kalau ada apa-apa, itu ceritain semuanya ke saya.
Udah janji kan, kita akan selesaikan semua masalah ini sama-sama.
Foto mama buat apa?
Jadi mamanya Nino itu nemuin foto lama.
Waktu itu Nino juga masih jadi suaminya Mbak Andin.
Ya terus mamanya Nino minta aku buat kirimin foto itu ke mama.
Eh, nggak taunya dihilangin fotonya sama ojeknya.
Ya, aku nggak enak, Pak.
Akhirnya aku minta Rama buat editin foto yang bener-bener mirip sama foto itu.
Karena udah gak ada filenya lagi, Pak.
Ya kalau begitu ya.
Apa pun alasan kamu ya, Papa berharap.
Kamu berkata jujur.
Dan papa minta sekali lagi.
Jangan bikin keonaran lagi ya.
Jangan bikin masalah lagi.
Randy, handphonenya gak ada.
Ke mana sih ini anak?
Udah gak ada lagi.
Iya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Suster lihat anak saya enggak?
Anak saya itu mukanya ganteng.
Terus di kursi roda.
Mungkin anak ibu ke toilet.
Toiletnya di belah sana.
Iya, terima kasih ya, Sus.
Saya permisi ya.
Apa mungkin di toilet Randy?
Ya udah, saya ke sana aja.
Boneka kamu yang jatuh.
Terima kasih ya, Om.
Kamu cepet sembuh ya.
Om juga cepat sembuh ya.
Iya, terima kasih banyak.
Aku kangen sama bapak.
Kok Bapak belum ke sini sih?
Alika tunggu ya.
Ibu telepon bapak dulu.
Sebentar ya, sayang.
Apa Sumarno mau ke sini?
Kalau Alika yang minta.
Ini kesempatan bagus.
Kamu ngewarnain rambut ya?
Papa ke depan lagi.
Mau lihat persiapan bandnya ya.
bentar ya emang ya
Lagian kamu itu kenapa sih?
Telepon gak diangkat-angkat.
Dari pagi mama mau kasih tahu soal ini sama kamu.
Tadi aku di salon itu nggak megang handphone.
Handphonenya ada di mobil.
Tapi mama tenang aja ya.
Itu udah hilang.
Papa percaya apa enggak?
selalu ajak mama
Saya.
Kamu selalu menutupi kebohongan dengan kebohongan lain.
Pulsa ibu habis.
Kemarin ibu belum sempat isi.
Iya, Bu, pakai HP Om ini aja.
Aku kangen Bapak.
Makasih ya Pak, maaf ngerepotin.
Siapa ini?
Salah satu orang yang menangkap gue.
Takutnya menyangkut dengan Alika.
waktu aja deh
Deh.
Kamu pakai HP siapa, Nak?
Aku pakai HP Om yang di rumah sakit.
Aku kangen sama bapak.
Iya, sebentar lagi Bapak ke sana, Nak.
Sekarang dong, Pa.
Aku mau peluk Papa.
Nanti Bapak bakal ke sana kok, ya.
Beneran ya, Pak?
Sekarang aku tunggu Bapak.
Doa Papa.
Pak. Ya, dah, Nak. Pak, ini handphonenya, makasih.
Bapak mau ke sini.
Katanya sebentar lagi berangkat.
Sumarno berani keluar dari persembunyiannya.
Saya harus segera info ke Pak Angga.
Kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Alika cepet sembuh ya.
Iya, terima kasih Om.
Juga cepat sembuh ya.